Presiden Joko Widodo menyayangkan adanya kampanye negatif memainkan isu harga bahan kebutuhan pokok menjelang pemilihan presiden 2019.
Menurut Presiden, harga bahan pokok di pasar tetap stabil.
Presiden Jokowi menyampaikan hal tersebut seusai blusukan di Pasar Anyar, Kota Tangerang, Banten.
Setelah berkeliling pasar, Presiden memastikan harga bahan pokok tetap stabil.
Meski terjadi kenaikan harga pada beberapa jenis bahan pokok, ia menyebut hal itu menunjukkan kondisi fluktuatif yang wajar terjadi.
Jokowi meminta semua pihak tidak lagi memainkan isu harga bahan pokok dan menyampaikan fakta yang ada di lapangan.
Ia menyatakan pedagang bisa marah karena masyarakat beralih ke supermarket.
Nanti pedagang pasar marah semua bisa.
Harganya stabil, harganya tidak berubah.
Banyak yang turun.
Tapi ada satu dua yang naik biasa.
Dalam sebuah harga di pasar fluktuatif seperti itu biasa.
Kayak sekarang daging agak naik dikit.
Tapi yang lain tadi telur ada yang turun.
Jadi jangan teriak-teriak di pasar harga mahal.
Harga mahal nanti bakul-bakul, pedagang-pedagang pasar bisa marah-marah semua nanti.
Nggak ada yang beli.

Ibu-ibu nggak ada yang datang ke pasar.
Malah datang ke mall, datang ke supermarket.
Datang ke hipermarket.
Jadi kalau ke pasar itu ya lihat fakta-fakta yang ada.
Harga-harga ya sampaikan apa adanya.